Bukit hijau di pesisir pantai jadi pemandangan ikonik yang membedakan pantai Pulau Merah dengan pantai lainnya di Banyuwangi.
Pulau Merah juga menawarkan gulungan ombak yang banyak dijadikan pilihan para penikmat surfing.
Bibir pantai membentang 3 km dengan pasir yang lembut.
Pantai ini juga kerap menjadi tujuan utama para pemburu senja untuk menyaksikan surya tenggelam di kaki langit.
Setelah puas berbasah-basahan di pantai, perut pun mulai lapar.
Aha, saya langsung membayangkan sensasi gurih sego cawuk legendaris Mak Manti.
Sego cawuk dominan dengan rasa gurih yang berasal dari santan kelapa.
Aneka lauk ada di dalamnya, mulai dari telur, dendeng daging sapi, dan olahan kulit sapi atau ditambah pelasan ikan.
Sego Cawuk Mak Mantih sudah ada sejak tahun 19.
Berbekal resep masakan keluarga, Mak Manti mendirikan warung makan yang masih buka hingga kini.
Akhirnya rasa penasaran saya untuk mencicipi cita rasa sego cawuk terbayar sudah.
Tapi sepertinya tidak akan lengkap kalau saya tidak menambahkan dengan sandingan yang wajib, yaitu kerupuk rambak.
Yang disebut juga dengan kletek atau kulit sapi.
Nggih, ceritane niku lho ndamel kiyambak, nedha-nedha kiyambak rumiyin niku praktek kiyambak.
Mboten saking tiyang mboten, praktek ya, Mbak.
Sakniki kan sepi. Nggih, enten Covid, nek siyen mboten nate sepi.
Kula rek. Nggih pol-pol terus.
Kula jam 11 pun tutup.
Sakniki sampai jam.
biasanya jam dua belas jam empat belas
Jam 10, jam 11 kukut pun kula.
Ternyata kedatangan saya ke Banyuwangi ini tidak salah lagi.
Selain melepas penat, saya pun turut berkontribusi dalam menggerakkan sektor perekonomian makro dengan berkulineria.
Perut sudah kenyang, saatnya kembali melanjutkan perjalanan.
Saya tergoda untuk mengunjungi agrowisata Taman Suruh.
Hamparan bunga celosia berada.
Aneka warna di taman tersebut memancing rasa ingin tahu saya.
Dibuka pada tahun 2019 oleh Dinas Pertanian Kabupaten Banyuwangi.
Agrowisata Taman Suruh menjadi salah satu tujuan wisata yang sudah bersertifikat new normal dengan penerapan protokol COVID-19 yang ketat.
Pada saat bulan Juni kemarin, salah satu tempat wisata yang dijadikan simulasi awal.
Artinya pembukaan pariwisata, jadi objek-objek pariwisata.
Adalah di agrowisata Taman Suro ini.
Dan itu dituangkan.
Jadi berapa luasan yang ada di sini ini, berapa orang yang boleh masuk di sini.
Tak sabar, saya pun bergegas menjelajah Taman Bunga Celosia seluas hampir 8 hektar ini.
Bunga celosia ditanam bukan hanya untuk mempercantik taman.
Tapi juga untuk menciptakan ekosistem predator hama, khususnya hama padi.
Yang tak kalah menarik, di tempat ini juga ada berbagai tanaman hortikultura.
Dengan warna yang cocok untuk berselfie ria.
Nah, di agrowisata Taman Suruh ini, selain kita bisa berfoto ria di spot-spot bunga warna-warni,
Kita juga bisa memanen hasil buah yang sudah ditanam.
Yang bisa dipanen yang mana nih Pak yang udah ready?
Oke, saya dapat semangka dan ini bisa dibeli seharga 20.000 satu bijinya.
Supaya spot foto kita tetap aman, maka pembeliannya dibatasi.
Hanya boleh 5 buah yang dipanen dalam satu hari.
Menikmati sepotong semangka ditemani pemandangan Selat Bali di sore hari.
Sungguh menghipnotis.
Tapi perjalanan saya belum berakhir.
Saya masih ingin mencicipi sedap nikmat ayam kesrut daun wadung khas Banyuwangi.
Masih di kawasan licin, tak jauh dari agrowisata Taman Suruh.
Ada salah satu tempat makan nyaman dan bersertifikat new normal.
Seperti biasa, sebelum masuk cuci tangan, periksa suhu tubuh.
Di sini juga ada pohon wadung, bahan baku tambahan ayam kesrut yang membuat cita rasanya khas.
Daun wadung inilah yang menjadikan kuah ayam kesrut segar dan sedikit asam.
Meski berat meninggalkan udara licin yang sejuk.
Saya tetap harus ke kota untuk membeli sejumlah buah tangan.
Untuk berbelanja oleh-oleh khas Banyuwangi,
Saya tetap memastikan memilih tempat yang menerapkan protokol kesehatan ketat.
Berbelanja tanpa kerumunan tentu lebih nyaman.
Jajanan khas Banyuwangi seperti bagia, kue kelemben, dan sitru masuk keranjang.
Uniknya di tempat oleh-oleh ini,
Tampaknya protokol kesehatan disampaikan melalui kalimat-kalimat lucu.
Bahkan tulisan lucu juga dibubuhkan pada zona jaga jarak antrean kasir.
Untuk menutup jalan-jalan sehari di Banyuwangi ini,
Saya mencicipi tahu walik dan secangkir kopi Banyuwangi.
Melepas keelokan Banyuwangi dengan mencecap secangkir kopi.
Menjadi pilihan yang tepat untuk berwisata di Indonesia aja.
Eka Rima, Aga Dipa, Banyuwangi, Jawa Timur.